Pemerintah membantah pernyataan bakal calon wakil presiden Sandiaga Uno tentang data angka kemiskinan dan pengangguran yang dikontrol oleh pemerintah.
Dalam pernyataannya, Sandi menuding pemerintah ikut campur dalam mengontrol sejumlah data seperti angka kemiskinan dan pengangguran yang dikeluarkan BPS.
Mantan Wakil Gubernur DKI ini mengatakan data yang dikeluarkan seolah-olah menunjukkan penurunan kemiskinan dan pengangguran, meski fakta di lapangan memperlihatkan kenyataan yang berbeda.
Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional Bambang Brodjonegoro membantah pernyataan Sandi. Ia memastikan BPS adalah badan independen yang telah diatur undang-undang.
Oh enggak, itu sama sekali tidak benar ya. Mereka punya undang-undang yang menunjukkan independensi mereka.
Dan BPS itu kan kebetulan langsung di bawah binaan saya sebagai Menteri PPN.
Jadi sebagai pembinanya pun saya tidak pernah melakukan intervensi, menitip apa.
Jadi sama sekali tidak benar ya, karena kredibilitas dari suatu lembaga statistik itu sangat tergantung pada independensinya.
Sehingga yang saya bisa sampaikan, ketika mereka akan mengumumkan data, dari presiden sampai menteri terkait itu pun baru tahu 1 jam sebelum press conference.
Jadi sama sekali tidak ada unsur rekayasa atau apa istilahnya intervensi.